Sigap dan gesit itulah yang dilakukan Ita saat melayani pengunjung yang datang.
Tidak sekedar menyiapkan makanan dan minuman.
Ia juga harus cermat menghitung pemasukan yang ada di meja kasir.
Iya, Ita merupakan pegawai salah satu depot yang berada di res area 725 Atol.
Surabaya Mojokerto, Jawa Timur.
Sudah 3 tahun ini Ita bekerja sebagai pelayan sekaligus sebagai kasir.
Sebagai anak tunggal dan tulang punggung keluarga.
Ia harus bekerja untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari.
Awal mula Ita bekerja karena mendapat tawaran dari tetangganya di Jombang.
Kala itu, tetangganya membutuhkan tambahan pegawai di depotnya.
Karena tingkat kunjungan di depot rest area kian meningkat.
Meskipun awalnya berat meninggalkan ayahnya yang sudah berusia lanjut.
Ita tak punya banyak pilihan karena ia harus bekerja.
Demi menopang perekonomian keluarga.
Tempat pekerjaan Ita berada di Kabupaten Mojokerto.
Sementara rumahnya berada di Desa Tembelang, Kabupaten Jombang.
Yang jaraknya sekitar 79 km.
Biasanya Ita memanfaatkan layanan antar jemput.
Yang disediakan pemilik depot tempatnya bekerja.
Saya anak tunggal, jadi gajinya buat sendiri.
Sama buat kebutuhan keluarga sama ngasih orang tua.
Setelah bekerja, alhamdulillah bisa beli motor.
Ngasih orang tua juga.
Iya, bisa mandiri.
Ita bekerja di depot milik Vivi Afianti.
Menurut Vivi, sejak rest area dilengkapi dengan berbagai fasilitas penunjang.
Jumlah pengunjung meningkat signifikan, khususnya setahun terakhir ini.
Tak tanggung-tanggung, omset yang ia dapatkan dalam usaha kulinernya.
Mencapai 1,5 hingga 2 juta rupiah per hari.
Keuntungan akan berlipat jika akhir pekan atau pada momen hari besar.
Dampaknya pengunjungnya semakin rame dengan pelayanan dan fasilitas di rest area.
Dampaknya juga di warung saya, tempat usaha saya ini pengunjungnya juga semakin ramai.
Untuk yang di rumah dampaknya untuk tenaga kerja, karyawan terutama.
Banyaknya saya ambil dari ini kampung tetangga sendiri karena kita membuka peluang pekerja untuk mereka.
Di Jombang, daerah Jombang, Mbak.
Menurut data dari Jasa Marga Related Business Wilayah 5 Jawa Timur,
Saat ini ada 9 rest area yang dikelola di wilayahnya.
Sementara khusus di rest area 725A Tol Surabaya Mojokerto ini,
Rest area ini menjadi salah satu tempat istirahat dengan tingkat kunjungan yang tinggi.
Mayoritas pengunjung yang singgah berasal dari arah barat seperti Jakarta, Bandung, Solo, dan Yogyakarta.
Pada hari biasa, tingkat kunjungan kendaraan bisa mencapai 4.000 kendaraan.
Sementara pada akhir pekan, kendaraan yang masuk bisa mencapai 5.000 hingga 6.000.
Bahkan akan melonjak saat momen-momen tertentu seperti Natal dan Tahun Baru serta Lebaran.
Banyaknya pengunjung di rest area 725A ini juga disebabkan jarak dari rest area sebelumnya yang cukup jauh.
Yaitu sekitar 99 km.
Pada rest area tipe A juga dilengkapi dengan fasilitas SPBU.
Melihat tingginya tingkat kunjungan masyarakat, tentu menjadi peluang baik untuk pengusaha UMKM. Kami mengutamakan UMKM ya Mbak ya, kita kasih tempat.
Tempat yang memang strategis di rest area kami, posisinya juga biasanya paling depan. Lalu untuk pendaftarannya memang kami publis sebelum rest area itu dibuka biasanya. Lalu karena animonya memang juga baik di rest area-rest area kami, kami biasanya melakukan pemilihan juga UMKM UMKM mana yang produknya bisa masuk di rest area kami.
Karena kita juga mengutamakan untuk ciri khas produk-produk yang dijual.
PT Jasa Marga Related Business menjanjikan ke depannya akan terus melakukan pengembangan kawasan komersial di wilayah rest area ini.
Produk UMKM menjadi prioritas. Gia Clarissa,